Ibu April mau pergi. Astagfirullahaladzim.
Ya sudah, yuk kita masuk yuk.
Di sini bukan tempat gue.
Kamu itu kenapa?
Gue ini bukan cewek baik-baik.
Jadi gue gak pantas ada di sini.
Tempat ini cuma pantas buat cewek baik kayak kalian.
Adeknya Ustadz Sefu.
Ane kagak bohong.
Sama adik Ustadz Sefu.
Adiknya Ustaz Sefu.
alhamdulillah baik paman
Enggak.
alhamdulillah baik paman
Apa kabar kamu?
Alhamdulillah baik, Paman.
Kamu udah ada calon belum?
Yang pasti tahu uminya.
Nah, ayo.
Ibu.
hah udah mau kemana dia
ibu ibu mau kemana
bisa gak sih
Gambus sudah datang loh.
Iya, sudah datang.

Ya.
iya sudah datang
ya sudah datang
ya sudah datang
oh iya assalamualaikum
Ibu April.
April? April kenapa?
Sepertinya Ibu April mau pergi.
Astagfirullahaladzim. Ya sudah, yuk kita masuk yuk.
Di sini bukan tempat gue.
Kamu itu kenapa?
Gue ini bukan cewek baik-baik.
Jadi gue gak pantas ada di sini.
Tempat ini cuma pantas buat cewek baik kayak kalian, iya kan?
Tunggu dulu, jelasin dulu masalahnya apa.
Umi Aida tuh nyindir gue kan pas di kelas madrasah.
Nyindir? Nyindir maksudnya piye toh?
Omongan Umi Aida tentang.
Cewek yang gak baik bakalan dapet laki-laki yang gak baik juga.
Itu kan nyindir gue banget.
Jadi buat apa gue di sini kalau buat disindir doang?
April, kamu tuh gak boleh berprasangka buruk seperti itu.
Umi Aida tadi mengajarkan kita dengan mengutip Al-Quran dari surat An-Nur.
Itu dia. Ngapain Umi Aida pakai ini juga pakai ayat segala?
Udahlah, gue emang udah gak betah di sini.
umi aida jangan
Misi.
Woi, bukain pintu dong. Gue mau keluar.

Yang jaga.
Bisa gak sih? Gak usah manggil gue ibu lagi.
Tante emang bukan Ibu Yun.
Uyun mungkin gak pernah ketemu tante lagi.
Seperti Uyun gak pernah ketemu ibu lagi.
Semua kehendak Allah.
Yun kasihan. Dia telanjur menganggap April seperti ibunya.
Iya, tapi Aprila gak pernah peduli.
Saya nggak akan menghalangi kamu lagi.
Setiap orang itu berhak untuk menentukan jalan hidupnya masing-masing.
Walaupun ibunya Uyun sudah meninggal, Uyun gak pernah melupakan almarhumah ibunya.
Sama seperti kamu, dia gak akan pernah bisa ngelupain kamu.
Tapi gue bukan ibunya.
Umi Aida dan Ustadz Sepuh pasti akan kecewa kalau kamu pergi begitu saja.
Mama kamu sudah menitipkan kamu kepada beliau.
Apa yang sudah dititipkan itu adalah amanah yang harus dijaga.
Kalau saya boleh mengingatkan, sebaiknya sebelum kamu pergi kamu berpamitan dengan mereka.
Supaya mereka gak kecewa.
Ya mestinya kan, Teh Fatin.
Saya itu cuma satu bulan di Kairo.
Tapi karena permintaan dari universitas untuk menjadi dosen tamu di sana diperpanjang sampai 3 bulan.
Saya juga sempat ketemu.
Sama komunitas mahasiswa Indonesia di Madinah, Kang.
Ya, mereka buat seminar untuk musik Islam.
Ya, saya mengisi di sana.
Sebelum balik ke Kairo, saya sempat haji dan umroh.
Sebagai buah tangan ini buat Akang sama Teteh.
Waduh, Umi, Umi.
Repot dibawain. Senangnya.
Ini buat Fatin, Paman.
Masa jauh-jauh ke Kairo, keponakan sendiri nggak dibeliin oleh-oleh.

insya allah fatin akan pakai
ini buat fatin pak man
ini buat fatin pak man

ini buat fatin pak man
ini buat fatin pak man
ini buat fatin pak man

ini buat fatin pak man
Masih ada saya, masih ada Kak Fatin, masih ada Kak Lulu, dan kakak-kakak yang lainnya.
Dan semuanya sayang sama kamu.
Uyun, jangan sedih lagi ya.
Umi Aida sering mengajarkan kepada kita.
Kalau kita nggak boleh berbuat sesuatu yang terlalu melampaui batas.
Jadi kita juga nggak boleh berharap sesuatu yang melampaui batas.
Karena apa pun yang melampaui batas itu pasti gak akan pernah baik buat kita.
Gue emang udah sering bikin hal yang gak baik di sini.
Gue juga udah sering bikin onar di sini.
Dan bener kata lo, Lu.
Nyokap gue nitipin gue ke sini sama Ustadz Sepuh dan Umi.
Jadi kalau gue.
Kalau gue pergi gitu aja pasti bikin mereka kecewa.